Halo, selamat malam. Tahun 2019 menandai kembalinya pergerakan masif mahasiswa ke jalanan.
Pasca kesuksesan kaum intelektual muda menjatuhkan rezim Orde Baru 21 tahun silam.
Di tengah pesimisme banyak orang terhadap demokrasi di Indonesia,
Gerakan mahasiswa reformasi di korupsi bagikan oase yang memberikan harapan terhadap perjuangan hak masyarakat sipil.
Lalu apa yang membuat pergerakan mahasiswa tahun ini bagaikan bangkit dari tidur panjang?
Dan apakah pergerakan masif itu sudah mendapatkan tujuannya?
Bersama saya Rifana Pratiwi, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam mengenai perkembangan politik demokrasi Indonesia dalam Layar Demokrasi.
Tahun 2019 disebut sebagai tahun politik yang menorehkan beragam drama berkepanjangan.
Saya telah merangkum 5 peristiwa politik penting yang mewarnai tahun 2019. Berikut liputannya. Tahun 2019 memang layak disebut sebagai tahun politik. Bagaimana tidak, gelaran pemilu serentak pertama dalam sejarah demokrasi Indonesia adalah peristiwa paling melelahkan dan menyita
Kontroversial yang merenggut nyawa mahasiswa. Peristiwa kelima adalah hubungan lawan menjadi kawan, di mana Prabowo Subianto secara resmi menjadi pembantu Presiden Joko Widodo sebagai Menteri Pertahanan. Sejak awal tahun hingga hari pemungutan suara di bulan April, publik disuguhkan dengan beragam drama kampanye Pilpres.
Mulai dari produksi berita hoax yang meningkat, pembelahan akibat politik identitas, hingga ratusan petugas KPPS meregang nyawa.
Akibat kelelahan menjaga tempat pemungutan suara.
Meskipun KPU secara resmi menetapkan pasangan Jokowi Maruf Amin sebagai pemenang Pilpres.
Pendukung Prabowo Sandiaga tetap menggelar aksi unjuk rasa di depan gedung Bawaslu.
Selama 2 hari di bulan Mei, aktivitas ibu kota lumpuh, aksi demonstrasi berujung ricuh.
Sejumlah tokoh ditangkap aparat kepolisian akibat diduga menjadi dalang kerusuhan.
Dan rencana pembunuhan kepada petinggi negeri ini.
Sabtu pagi di bulan Juli, rivalitas Prabowo dan juga Jokowi mulai mencair.
Seiring pertemuan bersejarah di kereta MRT ini.
Kedua tokoh menyebutnya sebagai pertemuan persahabatan.
Sembari menumpang moda transportasi massal pertama di tanah air.
Kemesraan pun berlanjut dengan diplomasi makan siang bersama.
Kita tahu kompetisi di Pilpres adalah kompetisi yang
Saya harus ngomong apa adanya, kompetisi yang sangat keras.
Baik di antara kami maupun di antara pendukung.
Oleh sebab itu, setelah Pilpres usai,
Silaturahmi antara saya dengan Bapak Prabowo Subianto bisa kita lakukan pada pagi hari ini.
Alhamdulillah, sekali lagi sebagai sahabat.
Sebagai kawan, sebagai saudara.
Saya sangat berterima kasih sekali atas pengaturan.
Sehingga kami bisa bertemu dengan Bapak Prabowo Subianto.
Saya sangat setuju. Sudahlah, nggak ada cebong-cebong, nggak ada kampret-kampret.
Semuanya merah putih.
September Kelabu. Begitu aksi demonstrasi.
Demonstrasi mahasiswa.
Digelar di depan gedung parlemen ini dan sejumlah
Meregang nyawa akibat unjuk rasa.
Kontroversial RKUHP dan revisi Undang-Undang KPK.
Meminta DPR menunda pengesahan RKUHP.
Namun revisi Undang-Undang KPK tetap disahkan meskipun publik mengecam.
Pengesahan RUU KUHP ditunda.
Dan pengesahannya tidak dilakukan oleh DPR periode ini.
Tidak ada lawan abadi dalam politik.
Filosofi itu terbukti seiring ditunjuknya Prabowo Subianto sebagai pembantu Presiden Jokowi pada bulan Oktober.
Prabowo resmi dilantik sebagai Menteri Pertahanan sekaligus bergabungnya Gerindra dalam gerbong pemerintahan Jokowi Maruf menguatkan koalisi gemuk pemerintah.
Saya sudah sampaikan keputusan kami.
Dari Partai Gerindra apabila diminta kami siap membantu dan hari ini resmi diminta dan kami sudah sanggupi untuk membantu.
Saya beliau izinkan untuk menyampaikan bahwa saya diminta membantu beliau di bidang pertahanan.
Memasuki tahun 2020, tentunya harapan tinggi disematkan kepada pemerintahan Jokowi Maruf Amin.
Stabilitas politik diperlukan untuk menopang stabilitas ekonomi di tengah ancaman resesi global yang mengintai.
Tahun 2019 menorehkan banyak peristiwa politik kontroversial, namun yang paling membekas adalah demonstrasi menolak rancangan undang-undang kontroversial.
Yang merenggut nyawa.
Mahasiswa. Aksi unjuk rasa mahasiswa ini digelar di 8 kota besar menjadi masa aksi kebangkitan mahasiswa secara masif setelah kesuksesan reformasi 98 menggulingkan rezim Orde Baru.
Tahun ini tentunya pantas disebut sebagai tahunnya mahasiswa.
Apa yang membuat para penghuni kampus ini bergerak serempak?
Di penghujung tahun kami mengundang salah satu aktivis mahasiswa Dino Ardiansyah, Presiden Masyarakat Mahasiswa Universitas Trisakti.
Terima kasih Dino, malam tahun baru mau menghabiskan waktu berdiskusi.
Berdialektika bersama dengan kita di sini.
Kemudian ada Mas Arief Zulkifli, Kepala Pemberitaan Corporate Tempo Media.
Selamat malam, Mas Arief.
Terima kasih sudah hadir menghabiskan malam tahun baru bersama dengan kita tentu saja.
Dan tentu saja ini apa namanya Mas Revolusi Riza, Kepala Peliputan CNN Indonesia TV sebagai tuan rumah di sini.
Waduh, saya lebih deg-degan nih dengan adanya Mas Revo di sini.
Nah, nanti kita akan membahas sebetulnya bagaimana gerakan mahasiswa.
Pada tanggal 23 dan juga 24 September kemarin itu menjadi salah satu potret penting dalam perjalanan demokrasi Indonesia pada tahun 2019.
Apa alasannya dan bagaimana media kemudian seperti Tempo dan juga CNN Indonesia TV memotret perjalanan mahasiswa pada saat gerakan kemarin.
Tetap bersama kami, jangan ke mana-mana, kami akan kembali saat lagi. Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi dan pada tanggal 23 dan juga 24 September 2019 silam ada gerakan mahasiswa yang cukup masif.
Pemuda dan ada dua mahasiswa yakni Randi dan juga Yusuf Kardawi yang menjadi korban sampai saat ini belum jelas bagaimana penyelesaian.
Penyelesaian dan juga para pelakunya, saya akan mengajak Anda untuk mengenang kembali perjalanan.

Tidak percaya. Hari ini kami nyatakan mosi tidak percaya kepada Dewan Pengkhianat Rakyat. Dan kami tidak percaya kepada wakil rakyat kami yang justru tidak mendengar aspirasi dari rakyatnya. Hidup mahasiswa! Hidup mahasiswa! Hidup rakyat Indonesia! Ya, pada saat
Aksi demonstrasi itu dan menjelang di penghujung akhir tahun, media-media kemudian memberikan apresiasi, salah satunya adalah majalah.
Tempo. Kita akan tunjukkan cover laporan akhir tahun majalah Tempo yang memberikan apresiasi.
Tinggi terhadap masa aksi mahasiswa. Nah, nanti kemudian saya akan tanya kepada
Mas Azul di sini apa alasannya sebetulnya? Kita lihat bersama ini.
Cover laporan akhir tahun majalah Tempo.
Tempo kemudian memotret dan juga mengapresiasi masa aksi ketika mahasiswa jadi ujung tombak demokrasi.
Mas Azul, saya langsung saja, laporan akhir majalah Tempo memberikan apresiasi yang sangat tinggi kepada gerakan mahasiswa.
Ini mungkin yang terbesar setelah 20 tahun reformasi ya Mas ya, dengan satu tujuan yang sama.
Kami sudah mengikuti pergerakan teman-teman mahasiswa sejak September.
Demo itu terjadi dan sebelumnya.
Jadi kita sebetulnya wartawan-wartawan Tempo sudah masuk di sela-sela berbagai kegiatan, rapat-rapat yang mereka bikin.
Kami ada di sana dan kami melihat memang ada genuinitas gitu ya.
Jadi kemurnian dari gerakan mereka.
Dan tantangan yang dihadapi oleh mahasiswa 2019 ini berbeda dengan yang dihadapi oleh senior-seniornya 21 tahun yang lalu.
Kita tahu demonstrasi terbesar sebelum ini adalah reformasi 98.
Di 98 mereka menghadapi Soeharto yang
Yang dipilih tidak secara demokratis dan seterusnya.
Sementara di sini mereka berhadapan sama pemerintah yang dipilih secara demokratis, mengklaim dirinya populis.
Dan berhadapan dengan politik elektoral yang belum selesai sampai sekarang.
Jadi mereka berhadapan sama persoalan yang cukup pelik.
Kalau mereka tidak pintar-pintar memilih tuntutan, memilih isu, mereka bisa dituding sebagai boneka dari lawan politik presiden ketika itu.
Nah, menurut saya di sini kita harus kasih apresiasi yang.
Besar kepada mahasiswa meskipun dari sisi skala tidak sebesar pada tahun 98.
Tapi mereka menghadapi problem yang sangat serius.
Kita tahu bahwa para buzzernya kedua belah pihak itu rajin sekali menggoreng dan menciptakan musuh.
Jadi mudah sekali ketika mereka menyebut misalnya terpleset menjadi.
Tidak setuju kepada hasil pemilu misalnya atau gagalkan pelantikan, mereka akan dituding sebagai menjadi boneka dari lawan politik.
Nah, itu yang mereka jaga betul.
Dan berdasarkan pengamatan kami di lapangan pada hari H.
Sebelum dan setelahnya kita lihat mereka konsisten sekali menjaga isu itu.
Sehingga yang diangkat adalah isu-isu publik, yaitu Undang-Undang KPK, RUU KUHP, dan beberapa undang-undang lain.
Nah, memang ada yang berhasil, ada yang tidak. Yang
Yang paling kopeh, apa namanya, keras kepala pemerintah adalah dalam hal undang-undang KPK.
Artinya dari 7 tuntutan mahasiswa yang kemudian mewakili kegelisahan masyarakat itu sudah sebagian tercapai menurut Tempo atau gimana sih, Mas?
Puncak dari semua undang-undang yang dipersoalkan ini sebenarnya adalah KPK.
Bahwa yang lain juga mengganggu dan mengusik kita termasuk mahasiswa itu iya, tapi ujung sebetulnya puncaknya itu.
Nah, puncaknya itu sebenarnya tidak dipenuhi.
Nah, ini yang menurut saya menjadi catatan buruk di akhir 2019.
Koran Tempo hari ini menulis cover yang menurut saya sangat satiris, yaitu 2019 adalah tahun yang harus dilupakan.
Kenapa? Karena begitu pedihnya gitu ya.
Bagaimana teman-teman mahasiswa turun.
Mahasiswa luka dan mati, tapi tetap saja KPK seperti yang kita lihat sekarang.
Bukan cuma lemah, tapi sendi-sendinya dipatahkan.
Jadi buat saya PR-nya teman-teman mahasiswa ini belum selesai nih urusannya nih.
Belum selesai. Jadi nggak usah merasa hebat atau merasa berhasil.
Begitu, ini masih panjang sekali urusannya.
Oke, Mas Revo, kalau ini kan Tempo dari segi cetak ya, dari media cetak.
Kalau dari CNN Indonesia TV kalau kita lihat kita juga mengawal ya Mas ya, beberapa kali aksi demonstrasi.
Dari mulai mereka bertemu dengan DPR, dari mulai aksi demo 23, 24 sampai 30 September.
Kita juga konsisten menyuarakan itu, menyiarkan itu.
Apakah kemudian CNN Indonesia juga memotret dan juga memberikan apresiasi yang sama, Mas?
Bahwa demonstrasi ini memberikan oase di tengah harapan gitu.
Ya, kita tentu yang harus kita beri pertama itu kan penghormatan kita setinggi tingginya lah kepada para mahasiswa ini.
Karena kan banyak sebenarnya, banyak di antara kita ini sebenarnya sudah pada waktu itu sempat ragu-ragu.
Atau bertanya-tanya gitu kan.
Selama ini kan kita selalu merasa bahwa mahasiswa ini di setiap zamannya itu kan selalu menjadi agent of change ya.
Jadi agen perubahan gitu lah.
Nah, harapan itu yang selalu disematkan publik, aktivis pro demokrasi kepada mahasiswa.
Nah, kemudian ketika September 2019 kemarin ada banyak tagar.
Mahasiswa zaman sekarang ini ternyata punya caranya sendiri lah untuk mengkonsolidasi diri.
seperti yang tadi dikatakan
Seperti yang tadi dikatakan oleh Mas Azul gitu.
Perlawanannya genuine gitu.
Bahkan kita kan pada waktu itu sempat bertanya tanya, ini siapa yang menggerakkan?
ada yang bertanya tanya seperti itu
Tapi kan kita tidak bisa menemukan siapa penggeraknya.
Artinya yang kita pantau di lapangan, kita melihat bahwa mahasiswa ini bergeraknya memang bergerak dengan inisiatif sendiri.
Apa namanya? Bagaimana kemudian kita mengcover itu?
Tidak hanya di Jakarta kan sebenarnya.
ada di delapan kota
Dengan Kejayaan Memanggil.
Bahkan di Kendari kita juga melakukan peliputan seperti itu.
Di Makassar dan di kota kota besar lainnya.
Dan kebetulan tim kita kan ada di sana semua gitu.
Tapi memang senternya tentu di Jakarta.
Kita pada waktu itu meliput teman teman mahasiswa bergerak gitu.
Dari pagi sampai tengah malam.
Sampai kemudian kerusuhan itu pecah gitu ya.
Dan memang pada waktu itu juga di jurnalis sendiri kan juga banyak yang menjadi.
Korban gitu pada waktu itu.
Tapi artinya CNN Indonesia juga melihat nggak sih bahwa mereka ini di tengah banyak yang sebetulnya tidak percaya mahasiswa mahasiswa yang sekarang ini kan lebih banyak sebetulnya yang nongkrong di warung kopi gitu.
Di tempat tempat minum kopi.
Tapi ternyata demo kemarin itu diinisiasi oleh generasi Z dan juga generasi milenials.
Yang jauh dari pemikiran kita selama ini yang mereka ternyata bisa menginisiasi pertemuan-pertemuan politik.
Kemudian membahas diskusi diskusi politik.
itu juga terpotret gak sih
Potret tidak sih dalam pemikiran CNN selama ini?
Selama ini kan kita juga dalam beberapa hari ketika aksi-aksi itu berlangsung juga beberapa kali mengundang perwakilan mahasiswa dalam dialog-dialog seperti ini kan gitu.
Kita sendiri di newsroom juga sempat ternganga-nganga gitu ya dengan gaya komunikasi mahasiswa.
Bukan hanya mahasiswa pada waktu itu.
Termasuk juga adik-adiknya di STM kan.
Tagar STM bergerak gitu.
Kita semua langsung berpikir.
Ternyata generasi Z yang selama ini kita pikir adalah generasi yang apolitis gitu.
Ternyata punya kepedulian yang sangat tinggi kepada isu isu publik.
Isu-isu yang selama ini kita bahkan kita sendiri kan nyaris putus asa gitu ya.
Ketika di parlemen dalam kurun waktu 13 hari mengebut beberapa banyak rancangan undang undang.
Kita kan sempat sempat ini gimana ini caranya supaya DPR ini tidak keras kepala mengesahkan undang undang tersebut.
Nah, beruntunglah pada waktu itu teman-teman mahasiswa, kawan-kawan mahasiswa ini bergerak gitu ya.
Dan sampai kemudian angkanya pun di jalan itu cukup spektakuler.
Kira-kira itu kan memang sebuah pemandangan yang nyaris tidak pernah kita lihat setelah era reformasi sebenarnya kan.
Kita melihat bahwa masa menyemut di depan DPR MPR.
Kemudian cukup bertahan, stamina-nya juga cukup lumayan gitu untuk sebuah aksi yang apa namanya, tanpa ada penyokong dana yang ya kalau.
Ini ya kalau kita lihat kan ini apakah kalau dalam Tempo pun juga menulis bahwa apa namanya tidak ada Bohir di belakang itu.
Artinya makanya demonstrasinya tidak berumur panjang.
Karena tidak didanai oleh pengusaha ataupun partai politik.
Dan juga ormas. Ada banyak.
Soal dana dan dukungan eksternal di luar mahasiswa ini bisa jadi pisau bermata dua ya.
Di satu pihak, kalau kita belajar dari sejarah demonstrasi mahasiswa yang lama-lama, ada unsur pihak luar yang mendukung.
Itu yang membuat Anda katakan tadi dia bisa berlangsung lama.
Nah, di sini dalam kasus mahasiswa ini saya kira yang paling fenomenal adalah ya pengumpulan uang lewat si siapa namanya?
Platform lah ya.
Satu platform mengumpulkan uang.
Dan tokohnya, salah satu tokohnya adalah ditangkap kan.
Nah, ini yang membuat menurut saya itu berjalan terus.
Nah, apakah tidak ada dukungan pihak luar ini membuat gerakan mahasiswa berhenti pada tanggal 23 224 saja?
Nah, itu soal lain lagi gitu ya.
Karena di situ juga ada unsur, menurut saya ada unsur pengalaman mengorganisir diri yang mungkin belum sebanyak seniornya.
Lalu kemudian kematangan ideologis, itu banyak hal yang bisa kita elaborasi.
Dino, Anda merasa nggak sih bahwa 2019 itu adalah tahunnya kebangkitan?
Gerakan mahasiswa dan sebetulnya apa yang men-trigger?
singkat saja nanti abis ini kita lanjutkan lagi
Di sini saya berbicara kapasitas Trisakti selaku Korda DKIBM Nusantara karena kita bagian kecil lah dari besarnya nama mahasiswa Indonesia.
Sebenarnya yang kita sampaikan adalah 2019 menjadi sebuah masa kelam demokrasi.
Dan kita menganggap 2019 ini penuh dengan kekhawatiran.
Kekhawatiran terhadap pimpinan instansi pemerintah maupun kekhawatiran untuk menyampaikan pendapat.
Karena banyak intimidasi, kita tahu di Uncen.
Dibatasi. Di Ternate itu juga ada yang mahasiswa di DO.
Bahkan di UIR itu juga di Riau ada bentuk serangan-serangan seperti bom molotov ke rumah salah satu presma sekitar di situ.
Tapi yang kita sampaikan di sini adalah ada sebuah kemudahan demokrasi.
Di mana ibaratnya kita analogi nih di mahasiswa Indonesia seperti sebuah lahan.
Lahan subur di mana ada tanah itu adalah konstitusi.
Dari tanah itu ada sebuah tanaman, itu namanya adalah demokrasi.
Dan hari ini buah dari pohon itu, buah dari demokrasi.
Sedang mengalami buah yang kerdil.
Artinya apa? Partisipasi publik hari ini tidak dilibatkan.
Karena apa? Adanya musim yang sangat buruk.
ini yang cuma kita sampaikan
Dalam demokrasi ya.
Apa sebetulnya yang dimaksud dengan masa kelam demokrasi?
Apakah kebebasan berpendapat mahasiswa kemudian dibatasi?
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Kami akan kembali saat lagi, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.

Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi.
Saya mau langsung ke Dino dulu.
Gimana ceritanya sebetulnya mahasiswa yang tadinya di underestimate kemudian bisa menggalang kekuatan sebegitu besar?
Dan untuk tujuan yang sama secara singkat sampai Tempo menulis malam konsolidasi di kampus reformasi.
Bisa cerita secara singkat nggak?
Jadi memang sebenarnya ini kita dipermudah dengan ada media sosial, itu satu.
Tadi adanya tagar-tagar ataupun poster untuk kita konsolidasi sangat dipermudah.
Tapi yang terpenting adalah kenapa bisa terjadi?
Karena tadi ada bentuk kekecewaan akumulatif.
Di mana di sini gerakan mahasiswa adalah gerakan moralitas.
Intuisi hati kita merasa ini ada hal yang salah.
Bayangin setiap minggu selalu keluar isu.
Ya kan, ibu kota, permasalahan kemanusiaan di Papua, capim bermasalah.
Dan mungkin puncaknya di Undang-Undang KPK yang disahkan dengan tiba-tiba.
Ibaratnya itu sangat memudahkan kita di pusat.
Sebenarnya gini, di setiap daerah sudah bergerak.
Ini udah kayak pemantik-pemantik api dari pusat hanya mengibaskan saja.
jadi kita harus bergerak
Ini bentuk kegelisahan mahasiswa.
Iya, kegelisahan, gerakan moral.
Ketika kita kibaskan menjadi besar.
Dan ini nggak perlu banyak waktu untuk kita konsolidasi.
Ini hal yang salah dan harus kita lawan.
Karena semua daerah di daerah-daerah sudah bergerak.
Kita tahu di Riau bergerak, di Bengkulu bergerak, Jawa Timur bergerak, Bandung bergerak.
Jadi ini sangat mempermudah.
Di Jogja pun juga sudah bergerak.
Jadi tadi saya bilang gimana sih cara bisa kok bisa sebesar ini?
Karena tadi bentuk akumulasi kekecewaan.
Dan setiap minggu muncul isu-isu baru.
Ketika di pusat bergerak, ini menjadi sebuah angin.
yang membuat kita bergerak
Tapi kan sebetulnya banyak juga yang bertanya.
Ribu mahasiswa itu memang mengerti semua isinya revisi undang-undang KPK.
Karena ternyata kalaupun kita tanya banyak juga nggak yang tahu gitu.
Apakah kemudian dari yang simpul simpulnya ini.
Dari para aktivis-aktivis di kampus ini kemudian menjelaskan gitu secara diam-diam atau gimana?
Saya rasa mahasiswa memang adalah kaum intelektual.
Jadi kita bergerak pun nggak mungkin tanpa riset akademik ataupun kajian.
Tapi nggak mungkin juga kita menyampaikan kepada semua mahasiswa untuk paham.
karena kalau kita tunggu sebulan
Semua saya paham nggak akan gerak-gerak.
Tapi yang kita sampaikan adalah hari ini sedang ada kemunduran demokrasi.
Kemudian partisipasi publik.
Tidak ada transparansi, tidak ada dialog di publik.
Dan ini kita sampaikan dan semuanya merasa hal yang sama.
Jadi lebih ke gerakan moral.
Kita nggak bahas tentang legal standing, tapi moral standing.
Bayangin ribuan mahasiswa turun ke jalan ngerasa ada suatu hal yang tidak baik di negaranya.
Dan itu bergerak mungkin tanpa paksaan, tanpa pemahaman.
Kita kalau dengan pemahaman yang baik lebih baik.
tapi kemarin pun banyak yang tertanya tanya
Kemarin pun banyak yang turun karena apa?
Itu sih keresahan moralitas tadi.
Mas Azul, adanya keresahan, kegelisahan dari mahasiswa yang kemudian memuncak.
Tapi setelah tanggal 23, 24, 30 September itu kemudian menurun dengan drastis.
Surut, bahkan cenderung hilang.
Kita tidak mendengarkan lagi suara-suara mahasiswa.
Gimana itu Tempo memotret itu? Apa sebetulnya yang sedang terjadi?
Ada masa kelam demokrasi gak sih Mas?
Secara teknis sebetulnya ada persoalan bahwa pada periode setelahnya.
Mereka agak kesulitan karena ujian.
Ini teknis sekali sebetulnya.
Di beberapa kampus ujian, saya tahu misalnya beberapa mahasiswa atau pentolan mahasiswa.
Bernegosiasi dengan kampusnya untuk menunda.
Supaya mereka bisa turun ke jalan setelah
Tapi itu tidak terjadi, itu satu.
Kedua, menurut saya upaya dari pihak keamanan dalam hal ini polisi.
Untuk meredam mereka dengan berbagai cara itu to some extent sampai batas tertentu berhasil.
Misalnya salah satunya adalah melakukan tindakan-tindakan yang kekerasan.
Sampai meninggalnya mahasiswa dan sebagainya.
Itu saya kira punya pengaruh.
Ketiga, yang saya bilang tadi, rasanya mungkin kita harus bilang bahwa pengalamannya memang belum cukup.
Dan belum cukup kental sebetulnya apa namanya secara ideologis.
Yang lain juga menurut saya adalah.
Hampir semua dari mahasiswa turun adalah elemen-elemen intrakampus.
Dalam hal ini adalah BEM.
BEM di sana, BEM di sini.
Beda dengan 98 di mana BEM hanya salah satu.
Yang lain adalah yang di luar kampus.
Misalnya forum kota gitu ya.
Itu kan semua gerakan di luar kanvas yang tidak bisa dikontrol atau tidak bisa dipengaruhi secara langsung.
Nah, ini hal-hal ini yang memang membedakan dengan tahun 98.
Tapi menurut saya kalau sekarang pemerintah bersikap atau merasa sangat confidence bahwa.
Demonstrasi menentang revisi undang-undang KPK itu bisa dipadamkan.
Dan kemudian revisinya toh berjalan dan tidak ada demonstrasi lagi.
Menurut saya itu adalah sebuah kesalahan yang fatal dari pemerintah.
Karena harusnya dia melihat bahwa ini adalah sebuah benih perlawanan yang harus mengubah pandangan-pandangan mereka.
Tentang apa itu kebijakan publik, apa itu aspirasi dari masyarakat dan sebagainya.
Sehingga ini tidak bisa diulangin lagi harusnya.
Namanya juga bukan, jadi gini, bukan Memang betul ada penggembosan nggak sih?
sebetulnya seperti yang dibilang sama mas azul tadi
Tadi bahwa ada penggembosan dari pihak pihak penguasa gitu.
Ancaman terhadap teman-teman.
Kalau kita dengar kan ada yang diikutin gitu oleh para.
Penegak hukum ataupun intel gitu. Itu benar.
Sebenarnya tadi meluruskan juga bukan karena alasan kita kayak ujian toh.
Tapi kita pun dari mahasiswa perlu evaluasi.
Bayangin banyak sekali kawan-kawan yang ditangkap.
Bahkan di Haluoleo dua kawan kita harus mengorbankan darah dan air matanya.
Sampai hari ini kita perjuangkan, pelakunya belum tahu siapa.
Dan ini kan nggak mungkin kita terus dibuat kencang nih gerakan.
Karena akan semakin banyak korban berjatuhan.
Banyak orang yang ditangkepin, represif akan semakin tinggi.
Jadi kita menurunkan eskalasi bukan artinya kita sebagai parlemen jalanan berhenti bergerak.
Tapi kita mundur satu dua langkah untuk loncat yang lebih tinggi lagi.
Kamu ikut diintimidasi nggak? Anda ikut diintimidasi nggak kemarin-kemarin?
Intimidasi pasti ada.
Bahkan nggak cuma di Jakarta tadi saya sampaikan.
Tadi kayak di Papua itu keterbatasan mereka untuk berkumpul.
Tadi di Ternate, ada yang di DO.
Bahkan di Riau tadi ada yang sampai dilempar bom molotov rumahnya.
Jadi intimidasi itu ada karena apa?
Tadi fungsinya adalah untuk memecah belah kesulitan mahasiswa di sini.
Karena tadi benar, gerakan independen, tidak ada yang bisa memegang.
Jadi caranya apa? Dengan intimidasi intimidasi seperti itu.
Saya tambahin sedikit aja. Anda bisa bayangkan 98 itu dia dan teman-temannya saya kira mungkin belum lahir gitu.
Belum lahir kan? Atau kalau
Kan kalau pada setahun 2 tahun.
Masih muda sekali. Jadi memori terhadap pengalaman langsung terhadap demonstrasi mahasiswa yang besar itu praktis tidak ada.
Jadi dari mana mereka belajar? Dari sejarah, dari bacaan, dari media massa.
Yang ada jarak dengan peristiwa demonstrasinya sendiri.
Jadi saya kira kita nggak bisa terlalu membebankan harapan kepada mereka.
Seperti mengangkut batu besar.
Saya kira nggak bisa begitu juga, kita mesti realistis.
Dan penjelasannya barusan kan menurut saya sangat jujur.
Bahwa mereka harus mengatur strategi.
Dan itu bagian dari strategi juga.
Oke, tapi meskipun kita bilang bahwa tidak bisa terlalu berharap.
Tapi ini awalan yang baik sebetulnya.
Demonstrasi yang dilakukan oleh para mahasiswa itu.
Tapi awalan yang baik ini ternyata harus merenggut nyawa mahasiswa.
Ada dua orang, kemudian tiga orang pemuda lainnya.
Masuk akal nggak sih Mas sebetulnya di alam demokrasi yang sudah maju?
Negara kita sudah kebebasan demokrasinya sudah sampai segininya.
Tapi ternyata ada juga demonstrasi yang merenggut nyawa mahasiswa.
Masuk akal nggak sih Mas bahwa ada kebebasan berpendapat yang sedang dikekang gitu?
Pasti nggak masuk akal jawabannya.
Jadi jatuhnya korban ini kan akibat excessive powernya dari penegak hukum.
Penegak hukum itu kalau kita melihat, dan ini kan ada banyak rekamannya ya.
Ada rekaman video di zaman hari gini gitu.
Ketika semua orang pegang kamera, pegang apa namanya, telepon berkamera.
Artinya kan banyak yang bisa mengabadikan gambar.
Dan kita lihat yang beredar kan bagaimana kemudian penegak hukum itu membubarkan aksi aksi mahasiswa.
Itu kan sangat sangat di luar batas lah ya kalau kita lihat itu.
Termasuk yang di Kendari pada waktu itu.
Sempat juga ketika sore ada kabar penembakan itu, Mabes Polri kan sempat melakukan konferensi pers.
Bahwa kejadiannya itu agak jauh dari titik aksi demonstrasi.
Tapi penegak hukum ini lupa di zaman sekarang orang itu bisa mengecek dengan banyak aplikasi yang ada di internet gitu.
Ketika gambar itu ketika sesaat setelah konferensi pers berlangsung, kemudian ada video beredar di media sosial.
Kemudian muncullah satu shot yang memang sangat cepat, ada gereja Sion atau apalah itu.
Kita bisa tahu bahwa kejadiannya ada di depan gereja tersebut.
Dari situ kemudian kita bisa track kan lewat aplikasi aplikasi peta yang ada di internet.
karena kita bisa tahu bahwa caranya ternyata tidak begitu jauh
Jadi dalam era seperti ini harusnya penegak hukum itu tidak perlu menutup nutupi.
Jejak digital nggak bisa bohong ya Mas ya.
Berceceran di mana-mana gitu.
Dan itu yang kemudian kan ditakutkan.
Dalam beberapa kasus tahun 2019 ini, pemerintah kemudian lebih memilih untuk menutup akses internet.
Akses internet ditutup dalam beberapa dua kali setidaknya ya, ketika Papua dan kemudian di peristiwa ketika Bawaslu.
Mode-mode Bawaslu itu.
Bagaimana kemudian menutup akses informasi publik dan bagaimana ini kan artinya ya kalau tadi kita sempat menyinggung tentang kebebasan berpendapat ya.
Ini salah satu yang kita sesalkan juga.
Oke, kemudian bagaimana mahasiswa melihat rezim penguasa sekarang?
Nanti kita akan bahas, tetap bersama kami.
Kami akan kembali saat lagi, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi. Saya mau langsung ke Dino.
Mahasiswa bagaimana melihat dan juga memotret rezim penguasa saat ini.
Ada persoalan demokrasi yang paling mendasar, kebebasan berpendapat, sulit mengkritik rezim penguasa saat ini.
Yang Anda rasakan seperti itu?
Secara fundamental memang tadi saya sampaikan adanya kemudahan demokrasi.
Jantung dari demokrasi adalah partisipasi, dan hari ini partisipasi lewat aspirasi masyarakat.
Itu sangat dibatasi, bahkan dibungkam.
Dan kita sini menyampaikan pada pemerintah, pada negara bahwa kalian ini kerja jangan nggak benar.
Karena banyak anak muda, banyak mahasiswa yang memantau kalian.
Seperti kata Bung Hatta, mahasiswa adalah akal dan pikiran dari masyarakat.
Hari ini kita anggap ada suatu kemudahan demokrasi dan kita coba suarakan.
Kemarin poin dari terpenting gerakan mahasiswa bukan masalah benar atau salah.
Bukan dibahas masalah legal standing, tapi moral standing.
Bagaimana ada suatu kebijakan hukum dan hari itu banyak sekali penolakan tapi tetap disahkan.
Hari ini di mana keterlibatan publik?
Padahal kita tahu di pasal 28E itu kita dibebaskan untuk berpendapat, tapi hari ini tidak didengarkan sama sekali.
Kita tahu juga hukum tanpa moral adalah kezoliman.
Dan hari kita sampaikan pada negara.
Jangan aneh-aneh. Di sini ada mahasiswa, ada anak muda yang terus mantau.
Tapi mahasiswa masih punya harapan dengan rezim penguasa ataupun dengan partai politik untuk penyampaian aspirasi?
Atau udah hilang sama sekali?
Makanya kemarin kalau kita lihat poster-posternya itu keras-keras sekali mengkritik rezim dan juga mengkritik partai di DPR.
Kita sih optimis harapan itu masih ada.
Dan ini 2019 menjadi pemantik perubahan bahwa kita tahu rakyat jangan sampai diolok-olok.
Dan di sini kita sampaikan kalau misalnya negara masih seperti ini, kita akan semakin besar, akan terus berkelanjutan dan akan semakin masif gerakannya.
Jadi kalau misalnya tanya masih ada harapan, kita optimis masih ada harapan.
Tapi negara jangan main-main sama masyarakat. Tolonglah pakai hatinya untuk rakyatnya.
Mas Azul, kalau dari sisi media merasakan kegelisahan yang sama nggak sih?
Sebetulnya dengan mahasiswa ada persoalan demokrasi untuk kebebasan berpendapat, mengkritik gitu.
Ada persoalan itu nggak sih, Mas?
Secara formal kebebasan berpendapat itu tidak dibatasi secara formal ya.
Tidak ada pemberedalan pers.
Tidak ada NKK BKK di kampus misalnya seperti dulu di zaman Orde Baru.
Tapi kalau kita lihat dalam prakteknya, praktek praktek yang mengarah ke sana itu terjadi.
Misalnya tadi disebutkan.
Bagaimana menteri membuat sebuah himbauan supaya rektor-rektor melarang Memberi himbauan ya.
Melarang mahasiswa Gitu loh. Jadi.
Jadi hal-hal yang mengarah ke sana gitu ya.
Pemberedalan pers tidak ada, tapi kekerasan terhadap wartawan ada.
Tidak ada pemberedaran, tapi di Papua kita lihat akses terhadap pers dibatasi lewat blackout di internet dan sebagainya.
Jadi menurut saya ada sebuah gerakan semacam creeping gitu, sesuatu yang merangkak.
Pelan-pelan untuk menggerus elemen-elemen dari demokrasi.
Nah, yang paling terlihat tentu saja adalah di 2019 sebagai catatan akhir tahun adalah pelemahan KPK.
Yang itu jelas sekali.
Sikap negara terhadap anti korupsi itu adalah sebuah ukuran yang sangat sangat sangat obvious, sangat sangat jelas.
Kalau dia tidak dukung, maka kita bisa tahu arahnya negara ini mau ke mana begitu ya.
Dan selalu itu dikatakan bahwa itu dilakukan.
Disadari atau tidak.
Untuk membuat pertumbuhan ekonomi yang tadi Anda sampaikan di depan untuk meningkat.
Karena tantangan 2020 itu besar sekali dalam hal ekonomi.
Seolah-olah itu benar.
Karena ya kalau tidak semua orang boleh ngomong, semua orang boleh bebas, maka bagaimana kita mengkonsolidasi untuk ekonomi?
Kan argumentasinya begitu.
Padahal yang terjadi adalah nggak pernah ada pertumbuhan ekonomi yang baik kalau hak-hak sipil itu tidak diberikan.
Jadi pertumbuhan itu akan semata-mata demi pertumbuhan.
Dinikmati oleh segelintir orang.
Tapi masyarakat umum yang membutuhkan lebih dari sekedar pertumbuhan tidak ada.
Jadi meskipun stabilitas ekonomi mencoba untuk dicapai, tapi kalau tidak ada stabilitas politik itu juga tidak akan tercapai gitu ya Mas ya.
Dan kalau misalnya pemerintah kemudian.
Kalau stabilitas politik itu dipahami sebagai upaya untuk memberangus kebebasan, itu dampaknya akan buruk sekali.
Artinya kalaupun pemerintah menghiraukan gitu gerakan mahasiswa itu seperti yang tadi disampaikan Dino, ini akan pelan-pelan merangkak menjadi lebih besar gitu ya?
seperti tahun sembilan puluh delapan bisa seperti itu
Dan saya agak surprise sebetulnya kalau lihat dari Presiden Jokowi itu datang dari saat pemerintahan di daerah yang terbiasa sekali dengan dialog.
Ingat dulu dia memindahkan pedagang kaki lima, semua diselesaikan dengan dialog.
Itu kan prestasi-prestasi yang selama ini dia torehkan.
Kenapa begitu urusannya pada KPK dia nggak mau dengerin gitu.
DPR dibiarkan saja bergerak seperti itu.
Amanat presiden dikeluarkan untuk terjadinya diskusi antara DPR dan pemerintah membahas undang-undang.
Yang terakhir adalah Perpu tidak dikeluarkan.
Jadi menurut saya ada pergeseran yang cukup signifikan dari pemerintahan pada periode kedua ini.
Oke, Mas Revo, CNN melihatnya juga sama nggak sih ada persoalan kebebasan berpendapat, mengkritik, ada persoalan yang mendasar soal demokrasi kita di rezim yang sekarang?
Ada banyak hal yang tadi sudah disampaikan oleh Mas Azul dan juga Dino ya, bahwa apa namanya, ada paradoks yang dilakukan oleh pemerintahan Jokowi.
Pemerintahan Jokowi ini kan dipilih secara demokratis gitu. Artinya.
Dan kemudian ada banyak janji janji tentang demokrasi yang dia sampaikan ketika masa kampanye.
Tapi pada kenyataannya banyak kebijakan kebijakan yang bisa kita katakan membatasi kebebasan berpendapat.
Benar bahwa pers di era sekarang ini gampang lah, tidak perlu ada siup untuk menerbitkan pers.
Kalau dulu kan zaman Orde Baru harus ada siup gitu.
Sekarang semua orang bisa mendirikan perusahaan pers dengan bebas gitu.
Cuman pada kenyataannya kekerasan terhadap awak media kan juga masih terus berlangsung gitu.
Di catatan Aliansi Jurnalis Independen misalnya tahun ini ada 53 kasus kekerasan terbanyak justru dilakukan oleh polisi misalnya.
Jadi dalam peristiwa Mei itu ada 20 jurnalis yang digebuki.
Ketika peristiwa September, aksi September menolak undang-undang kontroversial itu.
ketika peristiwa september aksi september menolak undang undang kontroversial itu

Sampai kemarin kan juga masih terjadi aksi-aksi pemukulan terhadap jurnalis.
Nah, ini kan salah satu indikator bahwa kebebasan berpendapat ketika kebebasan pers itu tidak diterapkan dengan baik oleh pemerintah sekarang.
Hal lain juga bagaimana ketika pada waktu aksi aksi demonstrasi itu Menristek Dikti misalnya.
Mengeluarkan banyak seruan atau.
Kebijakan siapa yang masih melarang mahasiswa untuk berdemo.
Itu kan juga kita seolah olah langsung setback ke masa dulu tahun ketika Daud Yusuf mengeluarkan NKKBKK.
Tapi yang kita catat adalah begini, aksi demonstrasi itu, aksi mahasiswa, aksi gerakan-gerakan pro demokrasi itu tidak bisa.

yang dilakukan oleh kawan kawan mahasiswa kemarin itu hanya sebagai peristiwa
Yang dilakukan oleh kawan-kawan mahasiswa kemarin itu hanya sebagai.

Akan butuh masa inkubasi yang cukup lama untuk mematangkan aksi demonstrasi tahun 98 misalnya.
inkubasinya itu kan berlangsung dari tahun tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Oke, tahan dulu nih, tahan dulu, tahan dulu. Apa yang akan dilakukan untuk memperpanjang masa inkubasi dan apa yang akan dilakukan oleh mahasiswa untuk tetap memelihara gerakan masa aksi ke depannya mengkritik pemerintah.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami. Kami akan kembali saat lagi.
jangan kemana mana tetap bersama kami

Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi. Karena waktu kita sedikit ya, Dino, apa sebetulnya yang akan dilakukan oleh mahasiswa untuk tetap memelihara gerakan massa aksinya ini? Karena kan pemerintahan yang sekarang masih berlangsung selama 4 tahun lagi.
Tentunya masih banyak sebetulnya peristiwa-peristiwa dan juga kebijakan-kebijakan yang harus tetap dikawal. Apa yang akan dilakukan?
Saya rasa teman-teman akan semakin progresif, bahkan gerakan-gerakan literasi.

literasi juga mulai hidup
yang saya sampaikan sih kita nggak hanya di september dua ribu sembilan belas
Bahkan di Desember kemarin udah.
Udah mulai banyak yang pergerakan-pergerakan.
Setiap aliansi, saya contohkan seperti
BEM Nusantara hari H.
Internasional tanggal 10 Desember kita menemui.
Komisi 3 DPR dan kita sampaikan tuntutan yang.
Belum diindahkan di September.
Bahkan masalah kemanusiaan.
Permasalahan HAM terdahulu, permasalahan HAM kontemporer.
Seperti Haluoleo atau permasalahan HAM.
Berat seperti 12 Mei.
Semanggi 1, Semanggi 2 itu saya sampaikan.
Jadi memang hari ini.
Mahasiswa sudah bergerak untuk menjaga.
Eskalasi dan meningkatkan eskalasi. Jadi 2020.
Kalau masih ada kemudian demokrasi.
Masyarakat dalam mengambil kebijakan.
Nggak mungkin mahasiswa akan semakin besar gerakannya.
Dan itu sudah dibuktikan 10 Desember kemarin.
Hari HAM Internasional.
Berarti kalian akan turun ya untuk mengawal kebijakan-kebijakan.
pemerintah karena tahun dua ribu dua puluh ini agenda politiknya
Banyak sekali, terutama di DPR ada.
Revisi undang-undang pemilu, kemudian revisi undang-undang pilkada.
Dan juga RKUHP juga akan dilanjutkan.
Jadi kalian siap turun Kita akan menempatkan diri kita.
Sebagai mitra kritis pemerintah, ketika baik kita dukung.
Ketika salah ya kita kritisi karena kita.
Tahu kita akan selalu banyak masalah di
Di dalam Nusantara ini kalau kita.
Terus menghindar dari permasalahan tersebut, kita akan.
Tidak akan pernah merasakan nikmatnya hidup kalau terus.
Menghindar dari suatu permasalahan.
Dari sisi media harapannya apa nih Mas terhadap
Aksi massa mahasiswa supaya tidak berhenti.
Pada euforia yang kemarin saja.
Kalau saya sih percaya bahwa.
Diajarin atau tidak diajarin.
Disarankan nanti tidak disarankan.
Mahasiswa akan terus mengkonsolidasi diri.
Itu alamiah sekali.
Itu sudah alamiah. Apa yang membuat
Dia tumbuh subur, kondisi.
Politik di masyarakat. Anda tadi sebut.
Misalnya di 2020 tantangannya.
Besar sekali. Sejumlah undang-undang.
Akan dibahas. Lalu ada.
Lalu kemudian yang juga tidak kalah penting.
Adalah ancaman resesi dunia.
Disebut-sebut itu adalah pertemuan yang sangat minim.
Sudah mengatakan itu sebenarnya resesi. Jadi.
Menghadapi kondisi ekonomi.
Jika dia tidak melibatkan publik.
Jadi pelibatan terhadap publik.
Itu harus dilakukan karena dia berhadapan.
Sama problem-problem yang real yang dirasakan.
apa yang terjadi pada dua ribu sembilan belas
Tidak membesar karena saya rasa juga.
Karena rakyatnya tidak kelaparan.
Tidak ada harga BBM yang melonjak.
Tinggi, tidak ada kelangkaan pangan. Tapi
Kalau di 2020 krisis.
Ekonomi itu terjadi, kita tidak bisa.
Bayangkan. Nah, yang ingin saya pesan adalah.
Pemerintah sebetulnya punya pengalaman.
Dalam merangkul publik.
Dalam hal ini adalah leadershipnya Pak Jokowi.
Lombok itu dipakai. Belum terlambat ya.
untuk merangkul publik belum terlambat itu dipakai
Untuk merangkul masyarakat, merangkul.
Menghadapi tantangan global itu secara bersama-sama.
Jangan ditinggal, jangan terlalu.
Oke, Mas Revo, ini singkat saja durasi, Mas.
Karena kita udah mau habis nih harapan dan juga.
Masukannya dari CNN kepada teman-teman mahasiswa.
Negara yang sehat itu kan kalau.
Misalkan ada kontrol sosial.
Terhadap penguasanya. Nah.
Dalam kasus kemarin 2019.
Kita melihat walaupun awalnya itu bertentangan antara.
Kubu 01, 02 partai-partai politiknya.
Tapi dilalah ketika.
September itu semuanya jadi.
Satu suara gitu. Antara parlemen.
Yang seharusnya menjadi kontrol dari pemerintah.
Itu satu suara. Nah.
Tumpuannya sekarang bagaimana? Siapa yang akan menjadi
Kontrol sosial terhadap pemerintah. Tentunya.
Kita semua berharap.
Tentu mahasiswa, aktivis pro.
Dan juga media, kita-kita semua ini yang akan.
Menjadi pengontrol pemerintah.
Supaya tetap ada di.
Relnya gitu, on the track, sehingga pemerintahan bisa.
Berjalan dengan baik. Kalau salah itu.
Kita ingetin dan salah satunya tentu masih.
Kita bertumpu pada mahasiswa untuk selalu mengingatkan.
Pemerintah itu. Oke, berarti terima kasih.
Sekali. Ya, terima kasih sekali juga.
Teman-teman mahasiswa sudah mengawal kemarin dan.
Akan terus mengawal jangan sampai padam.
Gerakan mahasiswanya. Terima kasih juga kepada.
Para narasumber yang sudah hadir di malam tahun baru.
Hari ini memberikan pencerahan dan juga apresiasi.
Tinggi kepada teman-teman mahasiswa.
Demikian layar demokrasi malam ini. Pastikan.
Anda mengikuti perkembangannya.
Jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN.
Indonesia karena maju mundurnya.
Kualitas demokrasi kita amat bergantung.
Kepada partisipasi Anda dalam merawat.
Kebebasan ini. Saya Rifana Pratiwi pamit.
Selamat malam, sampai jumpa, selamat tahun baru.